Suami saya kan udah 2 tahun lebih nganggur.
Nggak punya kebisaan apa-apa.
Nggak bisa diharapin.
Saya harus nyari uang di mana?
Saya harus kerja apa?
Gimana kalau saya jadi pengawal kamu?
Kalau saya jadi asisten juga gak apa-apa.
Masa lomba makan kerupuk aja kalah?
Abis lawannya Nunu mulutnya lebar banget.
Kalau pagi rame.
Kalau siang gini udah sisa-sisa.
Bukan di sini.
Jangan di rumah kamu.
Di sini bukan tempat ngobrol yang santai.
Di rumah kamu.
Jujur aja aku ngerasa terganggu terus sama Abah.
Di tempat makan aja.
Selesai kamu jualan.
Paling juga besok.
Ada keperluan sama saya?
Saya mau belajar jadi copet.
Yati di.
ga ada pasar
Mus mau ke mana?
Amerika. Iya. Amerika luar.
Akang udah sebulan.
Nggak terima uang dari terminal.
Kita hidup cuma mengandalkan tabungan.
Baru mulai jalan.
Belum ada pemasukan.
Kita harus menghemat keuangan.
Ceu Edo nggak usah bantu-bantu.
Gak usah kerja di sini lagi.
Seperti dulu lagi.
Semua kita handle sendiri.
Kalau kamu repot.
Ini bisa sekalian.
Jadi kesempatan buat si Neng.
Meja sama kaca.
Kamu dapat kerjaan baru, Jang?
Balik lagi usaha sepatu.
Tapi masih gitu gitu aja.
Belum ada kemajuan.
Waktu Lebaran kemarin nggak rame?
Tapi nggak seberapa.
Sejak habis Lebaran.
Udah gak kontak lagi sama Johnny.
Dia masih jadi security kan?
Kamu cuma nanya kabar aja atau ada apa?
Saya masih dinas.
Kang Mus udah gak kerja lagi seperti dulu.
Udah gak ada pemasukan.
Sekarang baru mau ngerintis usaha kecil.
ya udah ada pemasukan
tapi aku gak tahu
aku udah berusaha kecimpring
Lancar, berhasil.
Tapi yang namanya rezeki kan kita nggak tahu.
Buat bantu-bantu nyuci sama nyetrika.
Kalau saya udah enggak kerja di sini, bantu-bantu nyuci nyetrika.
Saya makan dari mana?
Cesi kan tahu sendiri.
Suami saya kan udah 2 tahun lebih nganggur.
Nggak punya kebisaan apa-apa.
Nggak bisa diharapin.
Saya harus nyari uang di mana?
Saya harus kerja apa?
Gimana kalau saya jadi pengawal kamu?
Kalau saya jadi asisten juga gak apa-apa.
Apa kabar, Ben?
Kemarin dia ke sini.
Kemarin Dewi juga nanyain kabar Saeb.
Saya nggak tahu.
Ini.
Ya, kantor pusat.
Mudah mudahan dia sudah sembuh.
Sebetulnya saya kasihan sama dia.
Tapi daripada sembuh.
Dia mah mending juga sakit.
Kalau dia sembuh.
Pasti dia ingat lagi sama cita citanya.
Pengen jadi bos copet paling hebat di kota ini.
Tapi ada perjanjiannya.
Saya akan mengajarkan teknik-teknik mencopet yang baik.
Mulai dari tingkat dasar sampai tingkat terampil.
Dan menjadi pembimbing dalam praktek kerja lapangan.
Proses belajarnya akan berlangsung selama 1 tahun.
Atau setara dengan diploma 1.
Selama itu pula.
Selain kamu menjadi mahasiswa saya dan saya menjadi dosen kamu.
Kamu juga berstatus sebagai anak buah saya.
Dan saya adalah bos.
Biarpun kamu udah berhenti nyopet.
Saya udah berusaha buat gak jadi copet lagi.
Terus kita nggak tahu gimana sekarang Saeb.
Kita tetap masih teman.
Kita pernah sama-sama senasib sepercopetan.